Ngomong aja, gue gak takut sama lo. Gue cuma takut sama Allah.
Belagu banget sih lo.
Eh, biarin aja gue belagu daripada lo.
Eh, lo tuh dinyakitin orang tua lo. Lo juga udah nyakitin gue tadi pagi.
Denger ya, gue tau lo anak kaya.
Tuh udah kaya tapi bego, ngerti?
Uh.
Lo kan mendadak banget minta dijemputnya.
Tahu kenapa Daddy kayak gitu.
Gue aja gak tahu gue salah apa.
Lo pada bisa ngebayangin gak sih gimana rasanya naik taksi?
Nyebelin banget. Udah lambat.
Habis itu bau.
Taksi bawel.
Supir taksi juga bau, tau gak sih?
Hah? Lo pakai nyemprotin parfum segala?
Wah, supirnya nggak marah tuh.
Kalau dia berani marah, gue gampar, tau gak sih?
Udah bagus taksinya dibikin wangi.
Aku juga gak tahu.
Gue tuh cuma minta mobil baru, tahu nggak sih?
Kalau Daddy nggak mau ngasih, ya udah tinggal bilang enggak, ya kan?
Gak tahu kenapa jadi kayak gini, kesel deh.
Enggak sih.
Nah, itu makanya.
Ya udah Lara, gak usah lo pikirin.
Lo tau dong obat yang paling mujarab kalau kita lagi bete?
Opi tuh di situ tuh.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Kayaknya sekarang udah mobile, mendingan kamu ikut aku aja yuk.
Kita bareng ya.
Nggak usah, Tan. Makasih.
Sebenarnya aku itu seneng banget loh.
Bisa duduk di samping kamu kayak gini.
Ya, sekedar mimpi.
Aku bersyukur karena ini semua udah jadi kenyataan.
Kamu itu jangan kayak alergi gitu lah sama aku.
Enggak kok, aku cuma mikir aja.
Untuk apa sih kamu bisa seneng deket sama aku?
Aku itu bukan level kamu, Tan.
Cuma cewek miskin yang dapat beasiswa di sekolah kita.
Jadi kamu gak usah mimpi deh bisa mainin aku.
Lagi pula aku juga gak tertarik kok sama semua kekayaan yang kamu punya itu.
Ini gara-gara

Mukul gue dan gue peringatkan.
Liatin ya, supaya lu semua.

Cabut.

Oke, Mbak, ini credit cardnya ya.
Maaf Mbak, ada kartu yang lain?
yaudah nih yang empat puluh enam
Jangan-jangan kartu kredit lo diblokir lagi, Ra.
Sebentar lagi gajian.
Aku bisa aja ngebayar semua hutang aku ke Mbak Surti.
Tapi nanti aku pasti nggak punya uang untuk beli kebutuhan lainnya.
Tapi Mbak Surti baik banget ke aku.
Kalau aku nggak bayar hutang-hutang aku.
Opi, bikinin kopinya Bapak ya.
Daddy blokir kartu kredit aku.
Ayah kan tahu, aku nggak bisa hidup tanpa kartu kredit.
Laura, masa kamu bilang Daddy kejam?
Apa yang Daddy lakukan itu adalah untuk kebaikan kamu.
Suatu saat kamu pasti berterima kasih sama Daddy.
Kalau Daddy mau pelit, pelit aja. Gak usah pakai.

Ternyata Daddy udah gak sayang lagi sama aku.
Kamu percaya dong sama Daddy.
Kalau Daddy sayang sama aku, kenapa Daddy ngelakuin ini?
Tau nggak? Daddy udah nyakitin hati aku.
Daddy macam apa yang nyakitin hati anaknya?
Gak ada kan?
Jangan-jangan bukan anak Daddy lagi.
Mendingan Daddy balikin aja aku ke orang tua asli aku.
Aku mau kabur dari rumah, aku mau lari dari rumah.
Oh, Daddy Shark.
Daddy tuh apa-apaan sih?
Daddy, aku tuh udah gede.
Nggak mau disiksa kayak gini.
Aku gak akan diem aja, tau nggak?
Ah, nggak peduli.
Pokoknya aku mau kartu kredit aku diaktifin.
Mbak, ini papa sakit kok malah marah-marah sih?
Bohong, cepetan ah. Mana Daddy?
Mbak, Mbak ini anak atau siapa sih?
Kok gak punya perasaan banget?
Papanya sakit malah marah-marah, nggak percaya.
Mbak, Mbak nggak pernah ngerasain sih gimana rasanya nggak punya orang tua.
Kamu tuh siapa sih?
Ikut campur banget.
You? Ngapain lo di sini?
Laura.
Kalian kenapa sih? Kalian kan pasti saling kenal. Kalian kan satu sekolah ya kan?
Kenal sih Daddy, tapi aku gak nyangka aja dia cleaning service.
Pantesan belagu. Udah ngerasa bos.
Udah deh, Daddy. Ke dokter yuk.
Enggak perlu. Daddy cuma butuh minum obat.
Laura, kamu contohin tuh Opi. Dia itu bisa sekolah di tempat kamu karena dia rajin sekolah. Dia bisa dapat beasiswa, tidak mengandalkan kekayaan.
Jadi Daddy pengen aku jadi cleaning service gitu?
Bukan begitu, Laura. Kamu tuh harus hidup mandiri seperti Opi.
Kalau kamu terus mengandalkan Daddy, gimana nanti keterusan hidup kamu?
Kalau Daddy sudah mati, siapa yang menjaga kamu? Siapa yang membiayai kamu, Laura?
Opi, terima kasih ya atas bantuan kamu.
Iya, Pak, sama-sama.
Saya permisi dulu.
Mati segala masih lama juga.
Sekarang lo punya sebutan baru deh.
Kopi abu sama babu.
Lu tuh gak usah sok cari muka di depan Daddy ya.
Gue tahu lu tuh susah.
Tapi tuh lo gak usah pura-pura.
Kalau mau ngadu sama ember aja, oke?
Eh, gue gak ngadu ya ke siapa pun.
Lo berani sama gue?
Awas ya, gue bisa pecat.
Gue cuma takut sama Allah.
Belagu banget sih lo.
Eh, biarin aja gue belagu.
Eh, lo tuh dinyakitin orang tua lo.
Lo juga udah nyakitin gue tadi pagi.
Denger ya, gue tau lo anak kaya.
Lo tuh udah kaya tapi bego, ngerti?
Lo tuh yang bego.
gue bakal balok semua ya
gue tunggu bahasan lo